Informasi lain, buntut beredar foto atribut bendera Partai Umat di dalam masjid di Cirebon.
Pengurus partai akhirnya meminta maaf.
Pihak Partai Umat Cirebon membantah melakukan aksi kampanye di rumah ibadah.
DPD Partai Umat Kota Cirebon menyatakan foto serta video yang beredar merupakan dokumentasi internal.
Usai melaksanakan sujud syukur di dalam masjid saat Partai Umat dinyatakan lolos menjadi peserta pemilu 2024.
Wakil Ketua DPD Partai Umat Kota Cirebon, Sobirin, mengaku polemik terjadi saat ada kader.
Membentangkan atribut bendera Partai Ummat secara spontan. Spontanitas sebagai rasa euforia, mungkin ada teman-teman nih kader-kader Partai Ummat yang kemudian melakukan sesi foto gitu. Nah, ternyata kemudian foto itu menyebar ke media dan kemudian menjadi permasalahan. Di sini kami Partai Ummat ya minta maaf lah apabila apa yang kami lakukan itu.
Aksi pembentangan atribut Partai Umat disayangkan sejumlah pihak Dewan Kesejahteraan Masjid Rata Takwa.
Mengkritik keras dan menilai hal tersebut tidak etis.
Sementara pihak Bawaslu Kota Cirebon masih mendalami kasus dan meminta partai politik agar menjaga etika.
Sesuai dengan Undang-Undang Partai Politik.
Hal yang tidak etis, yaitu setelah sujud syukur mengeluarkan bendera lalu membentangkan, itulah di luar kontrol dan pengetahuan kami.
Seluruh pengurus sama sekali nggak tahu, nggak menyaksikan langsung, dan tentu sampai tidak bisa memastikan juga.
Berapa lama itu terjadi.